Bakal calon presiden yang diusung Partai Koalisi Perubahan Anies Baswedan.
Kamis siang menemui Presiden ke-6 RI.
Yang sekaligus Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono di Pacitan, Jawa Timur.
Pertemuan berlangsung tertutup.
Namun diduga pertemuan ini melakukan pembahasan terkait pemilu 2024 mendatang.
Rombongan Anies Baswedan mendatangi kediaman Presiden ke-6 RI.
Susilo Bambang Yudhoyono di Museum dan Galeri SBY ANI.
Yang ada di Kelurahan Ploso, Kecamatan Pacitan.
Kabupaten Pacitan, Jawa Timur, Kamis siang.
Menurut informasi, kedatangan rombongan Anies Baswedan di Kabupaten Pacitan.
Untuk menghadiri acara haul keempat almarhumah Ani Yudhoyono.
Sekaligus menemui Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono dan AHY.
Sementara pihak Partai Demokrat yang juga tergabung.
Dalam Koalisi Perubahan untuk Persatuan atau KPP bersama Nasdem dan PKS.
Masih enggan memberikan bocoran terkait isi pertemuan yang berlangsung secara tertutup.
Anies selaku calon presiden dari Koalisi Perubahan.
Dikabarkan akan mengumumkan.
Bakal calon wakilnya pada minggu ini.
Atau paling lambat pekan depan.
Namun belum jelas siapa sosok yang akan dipilih.
Semoga ada kejutan.